Setelah dipastikan menandatangani kontrak selama satu musim.
Menjalani latihan perdana bersama tim Persib di lapangan Lodaya Jumat petang.
Dan keberadaan Carlton Cole di Persib ini membuat Jajang Nurjaman
Mempertimbangkan opsi menduetkan pencetak 47 gol untuk West Ham United tersebut.
Dengan striker naturalisasi Sergio Van Dijk di lini depan Maung Bandung.
Setelah menjadi bagian dari skuad Persib Bandung di kompetisi Liga 1 Indonesia.
Musim ini, mantan striker West Ham United dan timnas Inggris, Carlton Cole.
Mulai menjalani latihan perdana bersama tim Persib di lapangan Ladoya, Bandung, Jumat petang.
Bersama dengan kompatriotnya saat masih memperkuat Chelsea di musim 2015.
Michael Essien, Carlton Cole diminta pelatih Jajang Nurjaman menjalani latihan fisik ringan.
Kalau melihat dua pemain yang baru datang,
Untuk Asian sudah kelihatan ada progres dalam cara mengikuti dia latihan.
Sudah kelihatan, dia sudah mulai bebas melakukan gerakan.
Kemudian Cole untuk pertama kali datang, tapi saya pikir dia bisa ikut seluruh sesi latihan, saya pikir itu udah bagus.
Ya jelas, kalau di masing-masing pemain kelihatan.
Kelihatan lihat setiap sesi latihan lihat dari gua.
Dari mulai kemarin mereka sudah menunjukkan motivasi latihan yang tinggi.
Ya jelas dia seorang striker, dia punya kontrol bola bagus, punya hold bola yang bagus, punya postur yang tinggi untuk memudahkan heading.
Keberadaan Carlton Cole membuat Jajang.
Mempertimbangkan menduetkannya dengan striker naturalisasi Sergio Van Dijk di lini depan.
Rencananya, Persib akan terus menggelar latihan intensif sebagai persiapan menjelang laga melawan Arema FC.
Pada laga pembuka kompetisi Liga 1 Indonesia di Stadion Gelora Bandung Lautan Api 15 April.
Freddy Bangun, Bandung.